Belasan warga asal Desa Jatirejo, Kecamatan Diwek, Jombang, Jawa Timur.
Hingga Senin siang masih terbaring di Puskesmas Cukir.
Mereka dilarikan ke layanan medis akibat mengalami pusing, mual, diare, hingga dehidrasi.
Usai menyantap menu di sebuah acara di salah satu rumah warga pada Kamis malam.
Mereka datang secara bergelombang sejak Jumat malam dan mencapai puncaknya pada Sabtu siang.
Tidak hanya orang dewasa, sejumlah anak-anak juga ikut menjadi korban keracunan makanan.
Pihak puskesmas mencatat ada 30 pasien yang menderita keluhan yang sama.
Di antaranya menjalani rawat inap, sedang sisanya telah diperbolehkan pulang dan menjalani rawat jalan.
Habis maghrib ada acara kegiatan desa termasuk yasinan, ada berkat, kita makan juga sedikit juga.
Terus malamnya itu kok dapat pusing-pusing.
Selain merawat pasien, petugas juga sudah mengambil sampel makanan.
Melakukan uji laboratorium guna memastikan kandungan yang menyebabkan korban mengeluhkan gejala keracunan. Sutomo Raharjo, Jombang.